Ini maksudnya apaan sih?
Gak ada maksud apa-apa, Mumun.
Mereka berdua hanyalah temanku yang sangat baik dan manis.
Ini yang namanya temen ya.
Temen yang katanya mau ngasih gue kerjaan jadi penyanyi di kafe ini yang namanya teman.
Loh, aku kan menepati janji sesuai janjiku untuk menjadikan kamu penyanyi kafe.
Iya, jadi penyanyi, tapi bukan penyanyi plus-plus buat nemenin om-om, tau gak lo?
Angel, berarti Angel yang ngerusakin gerobak abang?
Nah, sejak saat itu, Bang, Mumun janji bakal ngejauhin Abang.
Soalnya kalau dia nggak janji kayak gitu, hidup kita berdua terancam, Bang.
Abang tahu kan adat Angel kayak gimana.
Dia main rusak-rusakan, Bang. Kalau rumah ini dirusak gimana? Tinggal di mana kita?
Keterlaluan banget sih Angel.
Apaan sih, Bar?
Lu tuh keterlaluan tau gak? Cemburu sih cemburu.
Nggak usah ngebakar ladang pencarian orang.
Lu tau gak sih, si Mumun itu nyari duit lewat gerobak dangdut ini.
Udah deh, gue paling gak suka sama cewek bohong kayak lo.
Lo kan yang ngebakar gerobaknya si Mumun.
Gue paling gak suka ya sama cewek yang gak jujur kayak lo.
Gue gak mau si Mumun ngerebut lo dari gue.
Gue cemburu, Bar. Gue benci sama dia.
Oke, gue jadi tahu siapa lo sebenarnya.
Sekarang kita nggak ada apa-apa lagi, kita putus.
Gue gak mau kita putus, Bar.
Terserah lo tau gak?
Lo jadi sakit gitu bonyok-bonyok gara-gara gue.
Ya udah santai aja.
Ini juga lukanya nggak seberapa kok, Mun.
Ya cuman tetep aja gue kagak enak lah.
Lo jadi kebobo sama urusan gue.
Mun, justru gue malah seneng gue terlibat masalah ini.
Karena dengan itu, lu butuh sama gue.
Biar bagaimanapun kita, gue tetap mau pertemanan lo itu sama gue berjalan dengan baik gitu.
Maksud lo? Bukannya kita pacaran?
Maaf ya, tapi sebelumnya ini maaf-maaf nih.
Gue itu sekarang emang belum pengen pacaran dulu.
Karena kan lo tahu sendiri gue mesti harus kerja, terus gue juga harus selesain tuh kuliah gue yang belum selesai.
Karena kan emang pesan terakhir bokap gue itu harus jadi dokter dulu.
Walaupun gue gak jadi pacar lo, dan gue pengen gue sama lo tetap bersahabat.
Dan gue janji gue akan ngelakuin.
Apa yang lo butuhkan.
Apaan? Si Bara kemari. Aduh, ngapain sih?
Mana mak tahu dia ngobrolnya no sama si Jali burung prit.
Mun, kayaknya dia demen sama lo. Kan kemarin dia datang juga kemari.
Cumanan lu kagak ada, belum pulang.
Mak, nih ya dengerin. Lain kali kalau dia kemari lagi.
Jangan dikasih masuk, pokoknya Momon gak mau terima. Ya.
Duh, gak ada apa-apaan, cuman masalahnya Mumun tuh mules kalau temenan sama dia.
Jadi Mumun gak mau temenan sama dia lagi.
Elah nih anak, tibang bertemanan doangan pakai mules-mules.
Eh, bodo amat dah, terserah lu, enaknya lu gimana kek.
Dia cuma nanyain gerobak dangdut kita. Terus dia bilang dia mau beliin.
Eh, nih gue kasih tahu ya Jali sama lo ya.
Mau dia mau beliin apa, mau dia kasih apa, lu jangan pernah mau terima.
Ingat, kita punya harga diri ya.
Gue lebih pingin dan gue lebih ngargain kalau kita tuh usaha sendiri tanpa minta bantuan dari dia.
Nah, ya gue kan gak minta. Kalau dia yang ngasih gimana?
Lu dikasih apaan?
Kasih duit. Dia bilang buat gua.
Buruan sini duitnya. Cari.
Ini duit gue ambil ya, terus gue bakalan balikin sama dia.
Awas lu berani sekali-sekali nerima macem-macem lagi.
Hai Mun, udah lama?
Lumayan sih. Gimana, ada nggak kesempatan buat gue?
Tenang aja, Mun. Apa sih yang gak buat lo? Pak Abang Yongki.
Alhamdulillah. Terus gimana gimana?
Tapi gini Mun, kerjanya itu malam.
Udah gitu seminggu 3 kali. Lo bisa nggak?
Sanggup. Iya, sanggup, sanggup.
Oke, ada tapinya lagi nih.
Jazz, bukan nyanyi lagu dangdut.
Karena ini tempatnya eksekutif-eksekutif gitu, Mun.
Udah, gak apa-apa, gak apa-apa.
Mau jazz kek, mau dangdut kek, mau pop kek, mau dangdut koplo kek.
Apa kek pop Melayu, pop Sunda, apa semuanya terserah dah.
Tapi selama itu sebatas nyanyi, ye.
Ya udah, selamat bekerja, Mun. Sukses buat lu.
Makasih ya Yongki ya. Lu baik bener dah.
ya ya kumpul sakit ya yang tadi
Sini aja nunggu Mumun pulang.
Pulangnya malam. Emang Mumun ke mana, Mak? Lah, emang.
Lu kagak tahu kalau dia udah nyanyi di kafe?
Sembari nungguin gerobak jadi.
Ngumpulin duit maksudnya begitu.
Buat nebus gerobak.
Ya udah deh, Mak.
Itu dari tadi dua orang ini ngejar-ngejar gue terus, Yongki.
Terima kasih, teman-teman.
Ini maksudnya apaan sih?
Gak ada maksud apa-apa, Mumun.
Ini yang namanya temen nih.
Temen yang katanya mau ngasih gue kerjaan jadi penyanyi di kafe.
Ini yang namanya teman.
Untuk menjadikan kamu.
Jadi penyanyi.
Tapi bukan penyanyi plus-plus buat nemenin om-om, tau gak lo?
Gue tuh cuma bisa jual suara.
Bukan jual badan gue, Yongki.
Aku hanya membantu kamu.
Tidak ada maksud apa-apa kok.
Eh, kalau ceweknya nggak mau jangan dipaksa.
Banci lu semua.
lo gak kenal kenal kan
Gue tuh gak nyangka banget deh.
Ternyata si Yongki tuh masih nyimpen dendam sama gue.
Dan dia mau jual gue.
tuh lo udah jualan gue

tuh lo udah jualan gue

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.